Nah, ini dia nih hasil karya gue. Tuh lihat dong.
Lucu banget ya, lihat deh.
Background sama pencahayaan depannya pas gitu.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
Gitu ya, Kak. Iya, sip.
Kabar lo sama Fanya gimana? Baik-baik aja kan?
Sebenarnya Vanya tuh ceweknya siapa sih?
Aku sih dari dulu emang gak pernah deket sama Kak Fanya.
Soalnya aku gak mau aja orang anggap aku sebelah mata.
Pacarnya? Gak tahu. Udah punya kali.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
Sore habis pulang sekolah, ketemu yuk.
Vin, lo tuh kenapa sih suka banget gangguin gue sama Alden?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
Itu kan Kak Fanya. Ngapain dia di situ?
Kok kayak ada yang ditunggu ya?
Wah, bahaya nih. Daripada antara ada perang dunia terhebat abad ini.
Nat, kita pindah ke sana yuk.
Kita kan mau ke sana. Yuk kita ke situ.
nggak apa apa sana aja lebih bagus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

nanti kalau kedengeran sama nadia gimana
Banget sih, enggak kok enggak. Jadi cowok yang namanya Alden yang Nadia suka itu ternyata suka sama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
Nah, itu dia Vanya.
Fon, lo jadi bareng gue kan?
Tapi kalau lo mau bareng sama Nadia juga gak apa-apa kok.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
Udah ya, Van.
Ntar kita terlambat lagi.
Mas.
dia tak mau ke nile
dan ya udah nek
Aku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
Jadi pendiam, jutek.
Eh, jangan sok akrab deh sama gue.
Siapa juga yang sok akrab?
Sebenarnya gue ngajak ngobrol lu tuh.
Ada tujuan yang lebih penting.
Gue denger-denger Adrian lagi deketin dia ya?
Jangan pernah sebut-sebut nama Vanya depan muka gue lagi.
Gue gak suka.
Emang susah sih kalau kakak beradik musuh bebuyutan kayak gitu.

Itu kan Kak Fanya.
Ngapain dia di situ?
Itu kan si Nadia.
Ngurusin urusan orang aja lo.
Jangan-jangan lo lagi cari uang jatuh di bawah ya?
Ya, gue mau lewat.
Gak boleh lewat gitu aja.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
Lo kadang-kadang gak nyambung deh, Gin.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
Lo pasti sengaja kan ikut klub fotografi gara-gara lo mau deket-deket sama Vino, ya kan?
Gue gak pernah ya deketin Vino.
Yang ada Vino deketin gue.
Lo berani deket-deket sama Vino lagi,
Enggak ini, aduh Nadia.
Kotor kerahnya. Kamu kok di sekolah tuh yang rapi.
Wah, mesra banget.